Pesawat Lion Air JT714 tergelincir di runway 33 Bandara Internasional Supadio Pontianak, Kalimantan Barat, Sabtu sore.
Pesawat yang membawa 180 penumpang dan 6 awak kabin itu mendarat di landasan dalam posisi normal.
Namun ternyata landasan licin karena diguyur hujan deras.
Penumpang langsung dievakuasi dan dibawa ke ruang tunggu gate 5 dan gate 6.
Tidak ada korban jiwa dalam insiden ini.
Seorang penumpang mengalami trauma dan dirawat di Rumah Sakit Kelas 3 Lanud Supadio Pontianak.